Jalan Gelora di area Stasiun Palmerah ditutup pertanggal 28 November 2020.
Hal ini dilakukan karena akan adanya penataan tahap 2 Stasiun Palmerah.
Rekayasa lalu lintas pun dilakukan, namun tidak berpengaruh terhadap perjalanan kereta api di Stasiun Palmerah.
Penataan tahap 2 stasiun mulai dilakukan di Stasiun Kereta Api Palmerah.
Hal ini dilakukan dalam rangka menciptakan layanan transportasi umum terintegrasi di kawasan Jabodetabek.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta resmi menutup perlintasan sebidang kereta api yang ada di kawasan Stasiun Palmerah.
Yakni di Jalan Gelora, Palmerah, Jakarta Pusat.
Rekayasa arus lalu lintas pun dilakukan.
Dari arah Senayan menuju Tanah Abang atau Semanggi dialihkan melalui Jalan Asia Afrika.
Kemudian Jalan Gerbang Pemuda dan Jalan Gatot Subroto.
Sedangkan untuk arah menuju Palmerah atau Grogol dialihkan ke Jalan Asia Afrika.
Kemudian Jalan Tentara Pelajar, Jalan Keramat Patal Senayan,
Jalan Simpruk Garden, Teuku Arif, Kupingan Tentara Pelajar, kemudian Palmerah Selatan.
Sejumlah tanggapan warga terhadap penutupan jalan dan penataan tahap 2 ini pun muncul.
Ya karena jalan di rel kereta ditutup. Ditutup ya Pak? Terus gimana nih Pak? Iya. Kenapa nggak muter aja Pak? Oh, terlalu jauh, kita terlalu jauh, harus ke Selipi. Ya jadi sebaiknya ya dibukalah atau jangan lama-lama. Karena menurut Bapak mau terganggu atau bagaimana nih Pak? Ya kita terganggu, pasti terganggu. Yang naik sepeda, jalan kaki pasti terganggu. Tapi kan ini
Ya, tapi kalau memang harus begitu ya lebih cepatlah dilaksanakannya.
Kalau menurut saya sih ditutup nggak masalah, jalanan jadi lancar, Mbak.
Nah itu doang. Cuman seandainya kita dapat orderan di pintu barat, kita harus muter.
Nah kalau nggak ditutup kan kita ke kiri dulu baru nyebrang.
Nah, kalau seandainya di pintu timur nggak masalah, tapi kalau orderannya di barat, muter itu doang.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insana.
Selamat siang Sandra, ini bagaimana pengerjaan penataan Stasiun Palmerah dan sampai kapan adanya penutupan jalan?
Ya, selamat siang Rizky. Saat ini saya sudah berada di kawasan Palmerah seperti itu.
Dan memang dapat dilihat di belakang saya seperti itu, Rizky. Di sini memang
Jalan Gelora yang biasa menuju arah ke Tanah Abang, kemudian juga ke Pasar Palmerah ini ditutup seperti itu ya.
Dan situasi terkini juga kendaraan tidak bisa melewati jalan tersebut.
Walaupun memang kalau kita lihat nih lampu merah masih aktif seperti itu ya.
Padahal memang tidak ada yang menyeberang, tidak ada yang menyeberang seperti itu.
Karena memang jalannya sudah ditutup.
Sejumlah rekayasa lalu lintas pun memang sudah dilakukan seperti itu ya, Rizky.
Jadi untuk masyarakat yang memang ingin melewati Jalan Senayan menuju ke Tanah Abang,
Ini mereka harus melewati Jalan Asia.
Afrika, kemudian Gerbang Pemuda, kemudian melewati Jalan Gatot Subroto.
Dan untuk para pengendara yang juga ingin melewati atau menuju maksud saya ke Pasar Palmerah ataupun Grogol.
Di sini mereka harus melewati Jalan Asia Afrika, Jalan Tentara Pelajar, Jalan kemudian Keramat Natal Senayan, Jalan Sipuk Garden, Tekunyak Arif, Kupingan Tentara Pelajar, kemudian sampai ke Palmerah Selatan.
Memang Rizky, ini mereka harus memutar.
Lebih jauh dan memang tadi juga kami sempat berbincang-bincang terhadap para pengendara dan juga pengguna jalan di sini.
Mulai dari kita lihat tadi pagi, ini banyak pesepeda-pesepeda yang memang memilih menggunakan jembatan penyeberangan orang seperti itu di stasiun dengan menggandeng sepedanya.
Karena memang mereka tidak ingin melewati atau memutar lebih jauh seperti itu.
Kemudian juga tadi kita sempat berbincang-bincang juga dengan pengendara ojek online.
Mereka mengatakan bahwa memang mereka ini harus mutar lebih jauh biasanya.
Kalau mereka standby di barat, di pintu timur mereka harus mutar cukup di Jalan Gelora.
Ini mereka harus memutar lebih jauh lagi seperti itu.
Namun memang dikatakan tadi kita sempat berbincang-bincang juga dengan kepala dari stasiun Palmerah.
Penutupan ini akan berlangsung selanjutnya.
Ini pun dibetulkan oleh Kepala Dishub DKI Jakarta.
Ini akan ditutup karena memang akan dilakukan penataan tahap 2 stasiun-stasiun.
Jadi ini pun dikatakan maksudnya oleh Kadishub supaya tidak ada pelanggaran lagi.
Pintu kereta api, kemudian juga untuk meminimalisir kecelakaan dan juga kemacetan.
Untuk penataan tahap 2-nya sendiri, Rizky, memang di sini nanti niatnya akan diintegrasikan ya seluruh mode transportasi.
Mulai dari adanya busway, biasanya mereka berhenti di sini tidak ada halte.
Seperti itu sekarang nanti akan rencananya akan dibangun.
Kemudian juga biasanya pengendara ojek online ini berada di sekitar sepanjang jalan trotoar untuk menunggu.
Ini nanti akan dibuat drop off point.
Seperti inilah gambaran dari penataan tahap 2.
Dilakukan di sini ada pedestrian-pedestrian yang kalau kita bisa lihat yang memang tahap 1 sudah dilakukan.
Stasiun-stasiunnya itu ada.
Contohnya Stasiun Sudirman, Tanah Abang, Stasiun Senen, kemudian juga Stasiun Juanda.
Nanti ini sebenarnya di tahap 2 ini akan ada 5 stasiun seperti itu, Rizky.
Yang pertama Stasiun Palmerah, kemudian Gondangdia, ada Stasiun Tebet, ada Stasiun Manggarai, dan juga Stasiun Jakarta Kota.
Kita sempat menanyakan juga kepada para pengendara online yang memang biasa berada di sini.
Mereka pun sebenarnya menyambut baik dengan adanya pembuatan atau
Pengintegrasian semua ini sehingga bisa berjalan terintegrasi, tetap aman.
Apalagi memang dikatakan oleh Kadishub ini semua dilakukan untuk meningkatkan layanan.
Untuk menciptakan kenyamanan mode transportasi yang terintegrasi.
Dan juga memberikan lahan yang cukup luas.
Apalagi di tengah pandemi seperti ini.
Ini lahan ini diperluas supaya mengurangi adanya interaksi antara penumpang yang ada di sini.
Seperti itu, Rizky.
Dan memang dikatakan juga dananya yang memang sudah dikeluarkan ya Rizky.
Untuk tahap pertama ini sudah dikeluarkan.
Sebanyak 25 miliar rupiah.
Dan untuk tahap 5 ini akan dikeluarkan 40 miliar rupiah.
Jadi total tahap 1, tahap 2 65 miliar rupiah.
Dan untuk tahap 2 ini rencananya memang akan dilakukan proses pengerjaannya itu.
Yaitu selama 3 bulan ditargetkan hal ini bisa bekerja.
Namun memang kalau kita lihat sejak tadi pagi,
Walaupun jalan sudah ditutup, sudah ada pelang.
Di sini dikatakan bahwa penutupan jalan dimulai dari tanggal
28 November kemarin pada pukul 23.
Sejak tadi pagi di sini belum ada pengerjaan ya.
Dan kami juga sudah mengkonfirmasikan kepada Humas Daop 1.
Kemudian juga ke kepala stasiun bahwa memang walaupun ini semua nantinya akan ada pengerjaan.
Ini tidak ada gangguan sama sekali dalam hal pelayanan dari perjalanan KRL.
Seperti itu ya.
Dan kalaupun kita gambarkan lagi sedikit bagaimana penataannya.
Nanti tuh di sini juga akan dibuat lahan lebih luas.
Seperti itu dikatakan oleh Kepala Stasiun Palmerah.
Ada yang untuk tempat parkir dan kemudian juga ada tempat untuk drop off.
Poin seperti itu, Rizky.
Sandra Insana, terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.